Sungai Aare ramai diperbincangkan setelah menjadi lokasi hilangnya putra Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, Emmeril Khan Mumtaz.
Berikut ini sejumlah fakta tentang sungai terpanjang di Swiss ini berdasarkan data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Sungai Aare merupakan sungai terpanjang yang mengalir di Swiss, panjangnya 288 km.
Sungai ini mengalir dimulai dari kota Thun ke Bern sampai ke Danau Wulense.
Lebar sungai ini bervariasi antara 40 meter hingga 100 meter, bahkan di satu titik bisa mencapai 647 meter.
Sungai Aare juga memiliki kedalaman mencapai 200 meter, lokasinya di dekat Meiringen.
Eril terakhir terlihat di area antara Eichholz dan Marzili sebelum hilang terseret arus pada 26 Mei lalu.
Perlu diketahui Sungai Are yang biasa dikunjungi untuk berwisata.
Mengalir dari kota Thun ke Bern sampai ke Danau Walensee.
Di dua kota ini kebanyakan wisatawan melakukan kegiatan berperahu.
Sedangkan sungai di wilayah kota Bern hanya digunakan untuk berenang.
Dan sebenarnya ketiga, di sepanjang Sungai Aare sudah terpasang rambu-rambu sungai.
Agar warga setempat ataupun wisatawan mengetahui larangan dan kewajiban ketika berada di sana.
Berbeda beberapa rambu yang dipasang, di antaranya titik berbahaya dengan tanda merah putih merah.
Kemudian daerah aman untuk berenang.
Ditandai dengan warna hijau.
Ada dua wilayah yang aman digunakan untuk berenang di Sungai Are.
Yakni kota Ber, mulai wilayah Aiholt sampai Matsilibat.
Dua tanda bahaya lain yang disebut Untive.
Melarang warga melompat ke sungai karena kondisi dangkal.
Selanjutnya ada tanda stand broken atau titik bahaya di sungai.
Karena ada batuan yang gampang runtuh.
Dan sejak dilaporkan hilang,
Tim SAR terus mengupayakan pencarian mulai hari kedua pada 27 Mei.
Petugas memperluas jangkauan.
Wilayah yang diperiksa pada hari kedua mencapai 17 km area Sungai Are.
Yakni dari jembatan Tivenau hingga pintu air Wulense.
Pada hari ketiga, 28 Mei, fokus di area antara dua pintu air terdekat.
Lokasi terakhir terlihatnya Eril, yaitu Sevelen Mateli dan Enghalde.
Hari keempat, 29 Mei, pencarian mengerucut di lokasi yang dinilai paling potensial di wilayah Madzili.
Serta di antara pintu air Sevelen Mateli dan Enghalde.
Mencakup area Eichholz hingga Woolens.
Hari ke-6, 31 Mei, pencarian diintensifkan di dua pintu air, Sevenum Mateli dan Enghalde.
Dan ada berbagai metode pencarian yang ditempuh pihak berwenang.
Mulai dari menggunakan perahu yang bisa mendeteksi kedalaman hingga 3 meter.
Kemudian ada juga pencarian dengan drone thermal pendeteksi panas tubuh.
Ada drone surveillance untuk manuver rendah di atas permukaan air, di atas permukaan sungai.
Patroli darat menyisir tepian Sungai Aare dan juga penyelaman hari ini menggunakan anjing pelacak.